Di Ponorogo, Jawa Timur, 7 rumah dan 2 bangunan sekolah.
Dirobohkan warga Desa Tugurejo, Kecamatan Slahung,
Akibat tanah bergeser.
Sementara 70 rumah di sekitar lokasi tanah geser.
Masih tetap digunakan karena warga belum memiliki tempat pengganti.
Sebagai tempat tinggal.
Tujuh rumah warga, dua sekolah dasar dan TK.
Serta dua tempat ibadah terpaksa dirobohkan warga Desa Tugurejo.
Kecamatan Selahung, Ponorogo, Jawa Timur.
Warga dibantu polisi Polres Ponorogo merobohkan bangunan ini.
Karena khawatir bangunan akan menimpa siswa dan penghuni.
Selain 7 rumah dan 4 fasilitas umum yang dirobohkan,
Ada 70 rumah warga Desa Tugurejo yang juga terancam dirobohkan.
Akibat bencana tanah geser yang terus meluas sejak 2013 lalu.
Tanah geser menyebabkan dinding dan lantai rumah warga retak.
Retakan tanah terus berlangsung setiap hari, terutama saat turun hujan.
Meski beresiko, warga yang terkena dampak.
Masih nekat bertahan di rumah.
Mereka bertahan karena tidak ada fasilitas pengungsian dari pemerintah.
Sementara sejumlah warga lain memilih tinggal di rumah saudara yang lebih aman.
Sama warga di sini sekarang tinggalnya di mana, Bu, ini, Bu? Ya.
Ya ke tempat anu lain desa.
Berarti ngungsinya di tempatnya saudara atau gimana?
Ya tempatnya saudara.
Pemerintah setempat dan kepolisian sudah menyarankan warga.
Untuk pindah atau meninggalkan Desa Tugurejo.
Karena kondisinya yang berpotensi terjadi bencana.
Yang pertama memetakan seluruh wilayah Ponorogo.
Daerah-daerah yang rawan bencana.
Kemudian kami berkoordinasi dengan instansi terkait.
Seperti Muspika atau mungkin tiga pilar di desa.
Untuk mengaktifkan Karang Taruna Tanggap Bencana.
Sehingga sewaktu-waktu dibutuhkan mereka sudah siap.
7 rumah itu sudah dihancurkan karena memang sudah tidak layak huni.
Yang sisanya masih bertahan di rumah.
Karena masyarakat juga bingung mau pindah ke mana dan biayanya gimana.
Jadi sementara yang 18 rumah masih tetap bertahan.
Warga berharap pemerintah segera memberikan fasilitas tempat pengungsian.
Atau relokasi ke tempat yang aman.